Penyidikan kasus dugaan siswi SD yang mengalami kebutaan usai mengalami penganiayaan terus dilakukan.
Setelah memeriksa siswa lain, SAH hari ini melakukan pemeriksaan MRI.
Bagaimana perkembangan kasusnya? Bergabung bersama kami malam hari ini pengacara korban Abdul Malik.
Selamat malam, Pak Abdul.
Malam, Mas.
Pak Abdul, hari ini SAH menjalani pemeriksaan MRI. Apa saja hasilnya?
Ya, karena tadi kita datang itu kan baru tahu Mas ya, dikasih tahu sama keluarga korban bahwa ada pemeriksaan di PHC kan gitu kan, yang diminta oleh Rumah Sakit Ibnu Sina kan gitu kan.
Ya, kami istilahnya ya terima kasih ya, khususnya yang ini kan upaya kita pertemuan sama Pak Kapolres ya, Kapolres Gresik itu, Pak Aditya.
Tadi ada juga dari Bupati juga datang ya, Mas.
Jadi intinya gini Mas, polisi tidak perlu kita ajari ya.
Intinya bahwa anak ini tadi itu hasilnya bagaimanapun juga kita tidak dikasih.
Karena pemohonnya bukan kita, kan gitu kan. Seharusnya polisi yang mohon kan gitu kan.
Nah, kita sendiri ya rumah sakit itu ya, karena kita ini orang hukum yang artinya harus rumah sakit yang netral gitu loh.
Rumah sakit yang netral, rumah sakit yang istilahnya itu yang benar-benar rumah sakit.
Tadi kita sudah bincang-bincang habis diperiksa itu anaknya, waktu itu dia makan sosis.
Waktu dia makan sosis itu bapaknya itu menunjukkan.
Ya, tangannya bapaknya itu ditutup yang sebelah kiri.
Ya, ditutup ya, alat matanya itu bapaknya.
Aqua ini apa nak? Sosis.
Terus yang mata sebelah kanan ini ditutup sama orang tuanya.
Ditunjukkan ini apa, Mbak? Aqua.
Nah, menurut saya ya ini biar tahu gitu loh.
Karena ini tadi saya dengar, ya barusan ini saya dengar laporan ya dari keluarga korban.
Ya, ini katanya, ini orang tuanya dipanggil oleh Pak Camat gitu loh.
Tadi dipanggil Pak Camat untuk membuat surat pernyataan.
Minta maaf bahwa Pak Camat, oh, Pak Camat ini kok tahu?
dia tuh siapa
Pak Abdul, berarti ada informasi bahwa keluarga ini mendapatkan tekanan-tekanan juga dari luar, begitu?
Wah, pasti Mas.
Jadi dari istrinya ibunya tadi mengatakan ada yang tahu anak kelas 6 SD.
Tapi tidak boleh diomongkan.
Karena bagaimanapun juga nanti namanya jelek.
Yang kita sayangkan ini benar apa tidak ini ya katanya besok itu.
Ini bapaknya tadi itu datang.
Sampai dia itu stres ya.
Masa orang gitu dibuat stres lah.
Kita ini tidak meminta polisi memproses gitu ya.
Kita melaporkan diproses.
Ini kan sudah satu bulan kan gitu istilahnya.
Nah, tapi dengan pertemuan kita sama Kapolres hari Senin.
Nah, ini langsung satu hari dua hari ini langsung ada gerakan yang bagus ya.
Kita ucapkan terima kasih pada Pak Kapolres.
Nah, tapi yang kita antisipasi ini tadi Pak Camat ini sudah tahu hasilnya.
Katanya hasilnya anak kamu ini tidak buta.
Baik.
Kamu ini tidak buta.
Dari informasi yang Anda dapatkan sejauh ini, keluarga korban ini mendapatkan tekanan dari siapa saja selain dari camat tadi?
Ya, ya dari camat. Kalau dari kepolisian tidak ada, Mas. Ya dari apa?
Dan dari saksi-saksi punya saksi dan saksi itu ya tidak boleh ngasih tahu gitu loh.
Dari pihak sekolah sendiri.

CCTV itu dihapus bisa di.
Nah, ini yang kita pasangkan itu nanti, saya minta pada Pak Kapolres jangan gegabah.
Ya istilahnya, jangan gegabah bahwa nanti dia dicek aja nanti.
Dicek aja, Pak Kapolres jangan tahu siapa-siapa, ajak anak itu atau Pak Kapolres datanglah ke rumah anak itu.
Diajak ke rumah sakit dokter mata, ya diundang di mana.
Kalau di dokter mata kan pasti akan diperiksa, Mas.
Contohnya, matanya ditutup satu.
Ini tutup, ini apa?
Tadi itu enggak kelihatan yang sebelah kanan itu gitu loh.
Pak Abdul, sekali lagi saya konfirmasi.
Apakah memang ada tekanan juga dari pihak sekolah atau seperti apa sejauh ini?
Ya ini tadi malam ini tekanan dari Pak Camat ini.
Karena orang tua laki-lakinya ini kan perangkap desa, sekretaris desa.
Yang dia itu tidak dibayar oleh pemerintah ya, dapat SK wali kota.
Dia disuruh buat surat pencabutan.
SK Kabupaten, disuruh buat surat pencabutan, ya.
Kabutan dan minta maaf.
Kalau enggak, dia akan dipecat.
Nah, ini kan tidak benar ini Pak Camat begitu itu, gitu loh.
Nggak benar ini.
Saya minta kepolisian ini, saya bicara ini, apakah sampai orang tuanya itu menangis, kasihan.
Ditekan, saya bilang sudahlah.
Kalau orang tua, kalau kamu itu anak kamu itu memang benar-benar pelakunya gitu.
Kamu ngomong apa adanya, dia ketakutan karena nggak bisa makan mungkin gitu loh.
Pak Abdul, mungkin Anda juga bisa jelaskan kepada kami.
Sebenarnya apa posisi camat sendiri dalam dugaan kasus ini?
Apakah memang sebegitu pengaruhnya besar terhadap sekolah juga atau seperti apa?
Ya, kita belum tahu, Mas ya.
Tapi yang baru kita tahu, ya seorang camat itu bisa tahu hasil daripada dari PHC.
Sudah tahu bahwa anak kamu tidak buta, kamu harus mencabut laporan, minta maaf.
Buat pernyataan, kalau enggak kamu akan saya pecat.
Loh, ini kan nggak, katanya orang Jawa, nggak bener.
Katanya orang Surabaya, yo kurang ajar lah. Pak Abdul.
Berarti informasi yang Pak Abdul, berarti informasi yang Anda katakan kepada kami saat ini adalah informasi yang diberikan oleh orang tua.
Bahwa memang ada tekanan-tekanan termasuk salah satunya dari Pak Camat begitu di sana ya?
Iya, barusan tadi telepon-teleponan sama saya.
Ya kasihan kan, katanya ini informasinya besok akan ada berita rilis.
Saya minta kepada Pak Kapolres, sebelum dilakukan berita-berita yang tidak benar itu, ya istilahnya itu bawa anak itu, gitu loh.
Anak itu bawa ke rumah sakit dokter mata atau bawa anak itu matanya tutup.
Kalau dia bisa melihat, alhamdulillah gitu loh Mas.
Baik, Pak Abdul.
Berarti dia sudah sembuh ya Mas.
Baik, Pak Abdul.
Syukurlah kan.
Pak Abdul, apa rencana Anda ke depan?
Apakah besok juga Anda akan mengatakan kepada pihak kepolisian mengenai informasi adanya tekanan-tekanan ini termasuk pemaksaan untuk membuat surat pernyataan permintaan maaf tadi?
Iya, saya tadi sudah bilang sama yang karena kita pada Pak Arief ya, klien kami itu bapaknya itu saya bilang sudah kamu tidak usah takut tekan-tekan itu.
Kamu enggak usah takut enggak bisa makan. Gitu.
Makan sudah ada yang ngatur yang di atas gitu.
Yang kita sesalkan itu Pak Catur.
Dari mana dia bisa tahu hasil daripada kedokteran itu loh.
Dia itu siapa gitu loh.
Baik, yang bahkan Anda saja sebagai kuasa hukum juga tidak mendapatkan.
Pak Abdul, tadi Anda juga.
Tadi Anda juga sudah mengatakan bahwa bahkan Anda saja tidak mendapatkan.
Tidak benar, Mas, kita tes ke dokter mata yang lainnya.
Ya, kita akan laporkan dokter itu.
Baik, Pak Abdul.
Apa yang membuat Anda dan juga keluarga merasa bahwa rumah sakit yang ditunjuk ini tidak netral?
Tadi ada katakan itu di awal.
Bukan tidak netral.
Jadi Ibnu Sina itu tadi kan datang.
Ya kita sendiri kan nggak tahu ya.
Nah, kita kan nggak tahu.
Karena ini kan sudah viral, Mas.
Ini laporan 28 loh, Mas.
Sudah viral kan.
Sudah viral waktu kita ketemu sama Pak Kapolres hari Senin ya.
Nah, itu sudah diberitakan gini-gini ya.
Kita bersyukurlah bupati sudah turun ini, ini.
Tapi yang kita sayangkan ini Pak Camat menekan ini loh.
Untuk membuat surat anu terus disuruh dipecat kalau enggak gini.
Kan kasihan itu loh, Mas.
Baik, Pak Abdul.
Kita juga masih akan terus menggali.
Salah satunya adalah mengenai CCTV di lokasi.
Apakah ada perkembangan sejauh ini?
Ya, CCTV belum ada keterangan karena nunggu hasil platform.
Ya kita sendiri, saya minta kepada pihak kepolisian.
Benar apa tidak, itu besok katanya dari teman-teman media itu akan ada prelis.
Ada rilis, rilis katanya.
Nah, kalau rilis saya minta kepada Pak Kapolres.
Jangan dilakukan sebelum Pak Kapolres ya nemuin seorang anak ini.
Terus melihat sisi yang benar.
Bawa anak ini ke rumah sakit atau matanya ditatap, dikasih benda.
Ini apa? Kelihatan apa enggak?
Kalau dokter rumah sakit mata, ini kan PAC kan ada dokter matanya tadi.
Setiap orang datang ke dokter mata itu akan dilihat, ditutup satu mata.
Ini apa? Ditutup lagi ini apa?
Kalau itu hasilnya bagus, alhamdulillah.
Berarti dia sembuh.
Tapi kalau nanti kita teskan lagi dia hasilnya tidak bagus di dokter mata.
Ya, rumah sakit yang mengatakan hasilnya itu begitu, kita akan laporkan ini.
Pak Abdul, sejauh ini bagaimana tanggapan Anda dan juga keluarga terhadap pihak sekolah?
Yang seolah menutupi kasus ini walaupun dalam dugaan.
Dalam apa yang dikatakan oleh pihak sekolah adalah mereka tidak bisa sembarangan memberikan CCTV.
Ya itu tidak benar, itu tidak benar itu.
Karena kepala sekolah itu harus bertanggung jawab karena anak itu kejadiannya di sekolah itu.
Di sekolah itu kepala sekolah siapa? Dia bertanggung jawab.
Itu kan rumah daripada sekolahan.
Kita tidak menyebutkan lah itu sekolahan mana kan itu kan.
Jadi harus tanggung jawab dia.
Biar ini, biar siapa sih yang benar, siapa yang salah.
Gitu loh. Jangan menakut-nakuti, memprovokasi kan.
Sekarang camat lagi ikut-ikut terjun gitu.
Baik, Pak Abdul. Menjadi provokasi.
Pak Abdul, sudah 156 siswa.
Kemarin, apakah ada informasi tambahan?
Sampai sekarang, Mas, kita belum tahu, Mas.
Sampai sekarang kita belum tahu.
Makanya kita ini kan baru ya, baru tanggal 18 itu.
Kita dengan adanya kita baru kita ketemu hari Senin.
Dan hasilnya 2 hari ini sudah ada perkembangan pemeriksaan-pemeriksaan kan itu kan.
Ya, mungkin nanti kita akan ke Polres, kita akan menanyakan.
Tadi kita sudah ketemu sama PPA-nya waktu di Rumah Sakit PHC.
Ya kita mintalah.
Harus netral kan itu istilahnya.
Baik, kita akan terus update mengenai kondisi terkini dari SAH.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Abdul Malik.
Kalau bisa dari TV datang ke rumah.
Korban. Baik, baik. Tahu sendiri.
Itu matanya kelihatan apa enggak?
Kanan kelihatan, kiri kelihatan apa enggak gitu, Mas.
Baik, Pak Abdul.
Kalau dia sudah sembuh, kita bersyukur alhamdulillah gitu loh, Mas. Baik.
Baik, Pak Abdul.
Nanti kita akan update kondisi terkini.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Malam, Mas.
Terima kasih, Mas.